Hasil pungutan yang masuk ke pendapatan asli daerah ini rencananya akan dimanfaatkan.
Ya, nah itu juga kita bisa masukkan ke sini.
Tapi seiring perkembangan zaman, sudah banyak peternakan ayam kampung untuk kepentingan penjualan.
Bagaimana perasaan PKB, PKS.
Setelah depannya matang, belakangnya matang.